Pada tahun 1903, Amerika secara resmi diberi izin oleh pemerintah Kuba untuk mendirikan pangkalan militer di dua pantai Teluk Guantanamo, Kuba, 500 mil di lepas pantai Florida.
Pada tahun 1934, pemerintah Kuba setuju untuk memperbarui perjanjian sewanya dan menetapkan penyewaan tidak terbatas yang tidak bisa dibubarkan kecuali dengan persetujuan oleh kedua belah pihak.
Sementara tahun 1964, pemerintah Kuba di bawah Fidel Castro menyatakan bahwa perjanjian Guantanamo telah dipaksakan dan tidak lagi mengakui syarat perjanjian itu sah.
Setelah serangan 11 September 2001, fasilitas ini digunakan untuk rumah yang diduga sebagai musuh pejuang dari Afghanistan dan Irak.
Banyak dari mereka yang diklasifikasikan sebagai rekan teroris, bukan teroris sebenarnya atau pemberontak.
Pada 2004, kelompok pegiat HAM memprotes adanya teknik penyiksaan terhadap tahanan.
Hal ini kemudian diperkuat oleh dokumen militer yang menunjukkan penggunaan teknik penyiksaan seperti berdiri secara paksa, kurang tidur, suara keras, dan waterboarding.
Putusan Mahkamah Agung dalam kasus Hamdan versus Rumsfeld secara jelas menetapkan bahwa tahanan Guantanamo dilindungi oleh Konvensi Jenewa dan tidak bisa ditahan secara permanen tanpa pengadilan.
Pada 21 Januari 2009 saat baru dilantik sebagai presiden, Barack Obama mengeluarkan perintah eksekutif pertamanya, yaitu meminta penutupan fasilitas penahanan dalam waktu satu tahun.
Pada awal 2013, sekitar 100 dari 166 tahanan Guantanamo mulai melakukan mogok makan hingga April, menuntut Obama penuhi janjinya untuk menutup fasilitas penahanan tersebut.